Selamat malam. Berbicara lembaga pemasyarakatan.
Atau lebih sering disingkat lapas.
Erat kaitannya dengan overkapasitas.
Daya tampung lapas tidak imbang dengan peningkatan jumlah terpidana.
Tak berlebihan jika penjara sering diibaratkan neraka dunia.
Itu belum termasuk sumber daya manusia yang mengurusinya.
Kadang satu petugas harus mengawasi lebih dari 50 narapidana.
Persoalan lapas belum tuntas, masih banyak kerusuhan, narkoba, kekerasan, dan penyimpangan.
Yang bukan hanya dilakukan narapidana.
Tapi juga dilakukan oleh petugasnya sendiri.
Berebut napas dalam lapas, itulah yang akan menjadi topik kami malam ini.
Dan untuk mengulasnya lebih dalam, kami juga akan menghadirkan perbincangan saya.
Dengan Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli.
Mari kita awali persoalan lapas ini dari potret suram penjara Indonesia.
Kabur dari penjara sudah biasa menjadi tajuk berita sejak zaman dahulu kala.
Ini salah satunya Labora Sitorus, terpidana kasus pembalakan liar dan pencucian uang di Sorong, Papua Barat.
Labora mendapat izin keluar lapas sebanyak dua kali saat menjalani masa hukuman.
Dua-duanya dengan alasan sakit.
Ia selalu izin berobat saat penyakitnya kumat.
Setelah ditelisik sana-sini, rupanya ada penyakit labora yang paling kronis levelnya.
yaitu sakit karena dibui

Alergi jika pulang lagi ke lapas.
Petugas menyadari bahwa ini penyakit hanya dibuat-buat saja.
Akhirnya ia pun dijemput paksa.
Saat izin berobat kali kedua, Labora raib sejadi-jadinya.
Tidak nampak batang hidungnya kemudian.
Lalu ke manakah dia?
Rupanya ada rencana Labora akan dipindahkan dari LP Sorong ke LP Cipinang, Jakarta.
Sudah dijemput petugas lapas, polisi, dan tentara.
Anak buah Labora justru menghalangi tugas negara.
Polisi dan tentara mencoba negosiasi selama 3 jam.
Namun karyawan PT Rotua justru melawan petugas dengan melempar batu.
Setelah puas memainkan drama, akhirnya muncul juga si Labora ini.
Mungkin raja pembalak liar ini sudah bingung mau lari ke mana.
Ia menyerahkan diri pagi-pagi buta, naik ojek pula.
Ah, sadar juga rupanya orang ini.
Polisi dan aparat lega, Menteri Hukum dan HAM pun gembira.
Labora akhirnya punya kamar baru di LP Cipinang.
Tepatnya. Sebagian pihak melambaikan tangan pada Labora.
Seraya mengucapkan sindiran selamat datang di Jakarta.
Jadi dengan inisiatif sendiri datang ke Polres Sorong dengan naik ojek.
Kini Labora harus menahan diri pura-pura sakit agar bisa melarikan diri.
Tidak ada pihak yang percaya lagi dengannya.
Kemenkumham pun menghadiahkan Labora dengan kamar khusus, namanya sel isolasi.
Wah, ini eksklusif ini karena satu kamar cuma diisi satu orang saja.
Dan kita tempatkan di blok di sel, ya, itu blok sel, sel khusus di blok A109. Khusus.

Dalam artian seperti apa, Pak?
Itu memang ada blok satu orang untuk satu kamar isolasi.
Namanya.

Ada kisah lain yang tak kalah menarik, lagi-lagi tentang napi yang melarikan diri.
Lucunya saat kabur, tahanan bernama Anwar ini menyamar sebagai wanita yang mengenakan hijab.
Mungkin petugas yang berjaga ikut terkesima dengan kecantikan Anwar saat berbalut busana muslimah.
Statusnya bernama Anwar, tapi tampilannya mirip orang yang bernama Vera.
Tahanan kasus pembunuhan siswi di Jasinga, Bogor ini melarikan diri dari Rutan Salemba, Jakarta Pusat.
Anwar melarikan diri dengan menyamar sebagai perempuan menggunakan hijab yang dibawa istrinya.
Saat itu Anwar mendapat kunjungan dari istrinya yang membawakan kue Lebaran.
Ia ditangkap 24 November 2015 atas pembunuhan siswi Madrasah Sanawiyah asal Bendungan Hilir, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Korban dibunuh pada 22 Oktober 2015 setelah sebelumnya diperkosa.
Seminggu kemudian, mantan tukang parkir Tanah Abang ini akhirnya ditangkap.
Anwar sempat mampir di beberapa kota.
Ini seperti turis yang doyan wisata begitu dari kota ke kota.
Lama-kelamaan akhirnya Anwar pusing juga, bukan apa-apa, uang di kantongnya sudah menyusut rupanya.
Akhirnya gubuk sawahlah yang ia pilih menjadi tempat persembunyian.
Meski itu gubuk gratis, Anwar tetap merepotkan keluarga.
Pasalnya ia meminta uang untuk makan plus jajannya.
Selama melakukan pelarian, yang bersangkutan berhubungan dan berkomunikasi dengan beberapa pihak keluarga.
Meminta uang, diberi uang yang katanya uang makan ya sekitar 50.000 dan 100.000.
Kalau Anda pencinta drama, ini mungkin cocok buat Anda.
Proses penangkapan Anwar yang sarat aksi.
Keluarga histeris, mereka tak rela Anwar dipenjara.
Lah, Anwar ini adalah tahanan kabur dengan dakwaan penjara seumur hidup.
Kok tidak boleh ditahan?
Mari kita saksikan kejadiannya.
Ibunda dan kakak Anwar mencak-mencak.
Wajar karena beberapa hari terakhir mereka selalu bersama-sama dengan Anwar.
Kini tak lagi bisa karena Anwar harus pulang ke penjara.
Sementara bagaimana dengan istrinya?
Ia dianggap membantu kaburnya Anwar dari Rutan Salemba.
Dan inilah penampilan Anwar jika sedang berhijab.
Seperti saat ia melarikan diri.
Lengkap dengan lipstik merah jambu yang mengulas bibirnya.
Bagaimana, cantik atau tidak? Nah, itulah terserah Anda bagaimana menilainya.
Baik, kita ke cerita selanjutnya.
Lapas tak lepas dari laku sebagian penghuninya yang beringas.
Ibarat kata, kena senggol sedikit, suasana bisa panas.
Seperti yang terjadi di Lapas Kuningan, petugas BNN menjadi korban penolakan.
Narapidana tak mau dites urin narkoba.
Petugas BNN pun ditolak dengan lemparan.
Mulai dari batu, sapu, tong sampah, hingga gawang sepak bola menjadi senjatanya.
Masalah kerusuhan dalam lapas, bagaimana? Itu biasa.
Petugas BNN datang memeriksa juga biasa.
Rusuh akibat keributan antar narapidana terlalu biasa juga.
Anda harus lihat dulu yang berikut ini.
Rusuh saat Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli sidak penjara.
Nah, ini baru luar biasa.
Sidak yang dilakukan oleh Menkumham Yasona Lauli di Lapas kelas 2A Pontianak bubar sudah.
Pak Menteri datang, napi bikin ulah.
Tiba-tiba saja penghuni penjara berteriak.
Mereka melempari petugas dengan piring, gelas, asbak, botol minuman, dan benda apa saja yang asik untuk dilempar.
Pak Menteri paham kondisi mereka dan ia tetap masuk sambil berbicara pada sejumlah narapidana.
Keluhan tak hanya dari penghuni penjara.
Saja ternyata.
Petugas lapas juga berkeluh kesah tentang pekerjaan mereka.
Jadi begini ceritanya.
Hampir 750 narapidana di Lapas Pontianak dijaga oleh petugas yang jumlahnya lumayan.
Lumayan miris maksudnya.
Hanya ada 1, 2, 5 orang saja.
Jadi formasi cantik penjaga lapas dirancang secara elegan dan seperti ini formasinya.
1, 2, 3. Satu komandan di dalam ruang.
Dua sipir penjaga pintu standby di depan.
Dan tiga sipir berkeliling menjaga blok warga binaan.
Itu artinya masing-masing sipir menjaga 150 narapidana.
Senggol sedikit, itu sipir bisa-bisa cuma mengantarkan jiwa dan raga.
Kalau dikeroyok, selesai sudah mereka.
Coba kita dengarkan apa kata kepala lapasnya.
Bayangkan aja keadaan seperti itu.
Setiap hari yang jaga hanya 5.
Komandannya harus menetap di depan.
Petugas portir harus buka pintu di depan.
Seperti nggak terjaga, gimana kita mengawasi?
Kalapas Pontianak dan Menteri Yasona seia sekata.
Rupanya kekurangan sumber daya manusia menjadi masalah dalam pengelolaan penjara.
Ini bukan membina narapidana namanya.
Minimnya petugas mengakibatkan penjara kurang awas.
Penjara bisa berpeluang menjadi sekolah tinggi.
Tapi Sekolah Tinggi Teknik Kriminalitas.
Salah bergaul, keluar-keluar semakin lihai dalam berkelakuan jahat.
Kalau masuk penjara lagi, itu artinya jadi S2 dia.
Saksikan runyamnya potret lembaga pemasyarakatan di Indonesia.
Kami meliput langsung sebuah kondisi di mana napi harus terengah memperebutkan napas di dalam lapas.
Nantikan usai jeda berikut ini.
Seperti yang kami ulas sebelumnya, persoalan lapas tak lepas dari overkapasitas.
Bayangkan saja, lapas berdaya tampung sekitar 360 orang harus diisi oleh 2.400-an orang.
Di sana, biasa kita melihat narapidana berdesak-desakan, bahkan ada juga yang tidur di MCK.
Produser lapangan CNN Indonesia Nesya Megawati akan mengabarkan.
Kepada Anda bagaimana lapas yang sesungguhnya.
Lapas kelas 2A Banjarmasin, Kalimantan Selatan merupakan lapas terpadat kedua dari seluruh Indonesia.
Jumlah tahanan dan juga narapidana mencapai 2.378 orang.
Kapasitas hunian hanyalah 366 orang.
Lapas kelas 2A Banjarmasin ini adalah gabungan antara lelaki dan juga narapidana perempuan.
Ada 6 blok di mana masing-masing per blok diisi sekitar 400 hingga 600 orang.
Dan hanya dijaga oleh satu orang penjaga.
Ini adalah Blok B khusus narkotika dan juga jumlahnya para narapidana mencapai 600 orang.
Dan kalau kita melihat secara rasio.
Tidak ada keseimbangan antara yang keluar dan juga yang masuk.
Kalau dari rata-rata rasio yang keluar yang dalam sebulan diperkirakan atau kira-kira mencapai per minggunya adalah 40 orang.
Artinya dalam rentan waktu sebulan sekitar 120 orang yang dimasukkan ke dalam penjara.
Sementara yang keluar hanya sekitar 30 orang.
Dan ini adalah lapas ataupun Blok B.
Kita akan melihat bagaimana kondisi di sini.
Ini adalah kondisinya. Ini seharusnya kapasitasnya berapa orang ini, Bang?
Harusnya 17 ya, harusnya 17.
Ini adalah kondisinya dan.
Ini tempat tidurnya seperti ini. Ini.
Bang, ini tidurnya ini bertiga kayak gini berarti gimana, Bang?
Oh, kayak gini cara tidurnya.
Ini abang juga di bawah berarti, Bang?
Bawah kayak gimana, Bang? Kalau di bawah, Bang?
Kau bunjul.
Kita akan coba lihat MCK-nya di mana, Bang? Permisi, Bang.
Jadi saking ramainya, akhirnya buat seperti ayunan gitu ya, Batman ya bahasanya ya Bang ya.
Dua orang di MCK. Siapa, Bang?
Dua orang yang di MCK, Bang.
Dan memang pemerintah sejauh ini untuk mengurangi overcapacity saat ini.
Salah satunya adalah solusi terdekat adalah memindahkan narapidana ke tempat lainnya.
Dan salah satu solusi juga adalah saat ini pemerintah masih mencoba mengkaji, merevisi PP 99 tahun 2020.
Mengenai untuk pemberian remisi kepada warga binaan dan juga atau para narapidana.
Salah satu poin yang akan dihilangkan adalah mengenai adanya justice kolaborator.
Dan ini memang harapan para narapidana dan saat ini juga masih dikaji.
Saya baru 5 menit berada di sini, tapi sudah merasakan begitu sumpeknya, begitu panasnya di dalam sini.
Dan kita akan melihat bagaimana kelanjutan mengenai revisi PP 99 tahun 2020.
Karena memang seharusnya lembaga pemasyarakatan atau lapas menjadi tempat untuk pembinaan.
Bukan hanya untuk sekedar menjalani hukuman.
Tapi permasalahannya bagaimana ingin pembinaan bisa berjalan dengan maksimal dan efektif.
Kalau para narapidana masih harus berebut.
Ternyata tidak hanya ada di Jakarta. Jakarta yang dulu, sekarang udah tidak ada 3 in 1 di Jakarta.
Di penjara juga ada, maksudnya lapas 3 in 1 adalah lapas campuran yang mencakup pria, wanita, dan anak-anak.
Di dalamnya. Di Martapura, Banjarmasin, lapas berkapasitas 210 orang ini hanya diisi oleh 1.000 orang saja. 1.000 orang saja.
Dan ini adalah Lapas Martapura. Lapasnya adalah lapas 3 in 1, ada laki-laki, anak-anak, dan juga lapas wanita.
Dan ini adalah Blok E Lapas Wanita dan kita akan melihat bagaimana kondisi dari lapas perempuan di lapas ataupun di sel perempuan di Lapas Martapura.
Penghuni di sel ini mayoritas adalah narapidana kasus narkotika.
Vonisnya pun beragam, dari 2 tahun hingga 7 tahun penjara.
Untuk mensiasati overcapacity, akhirnya beberapa sel dibuat loteng semacam ini yang dari beralaskan kayu.
Dan ini kamar ini salah satu seharusnya hanya diisi 9 orang, tetapi diisi oleh 28 orang.
Di bawah sini diisi oleh 17 orang hanya dengan satu kipas angin yang di bawah sana, dan di atas ada 11 orang.
Bisa bayangkan betapa sumpeknya, pengapnya.
Saya baru ke sini.
Baru 5 menit, nggak nyampe 5 menit, tetapi juga sudah merasakan panas.
Bahkan di kamar lain ada juga 4 penghuni yang baru saja melahirkan dan merawat bayi mereka hingga berusia 2 tahun nanti.
Iya, mungkin 2 tahun sudah disuruh bawa pulang.
Kalau ibunya vonisnya berapa tahun, Bu?
Tahun 1 bulan. 5 tahun 1 bulan.
Makanan buat bayi gimana, Ibu, di sini?
Disediakan dari sini atau gimana?
Atau beli sendiri?
Oh, beli sendiri, Bu?
Belinya ke mana, Bu?
Sementara itu, setiap saya menyapa para napi, hampir semua menanyakan bagaimana proses revisi PP nomor 99 tahun 2012 yang mengatur pemberian remisi.
Mereka berharap revisi dipercepat sehingga mereka bisa mendapatkan.
Perempuan berusia 23 tahun dengan vonis 7 tahun penjara.
Ia mengklaim dirinya hanya menjadi pengguna narkoba.
Namun dijerat dengan pasal pengedar narkoba.
Ia mencoba mendapat keringanan dengan menyatakan dirinya sebagai justice kolaborator.
Kan sudah pakai justice kolaborator pun dimanfaatkan oleh pihak-pihak tertentu.
Kadang kita meminta.
Ke kepolisian.
Tapi kepolisian tuh nggak mau.
Nggak mau ngasih kalau nggak ada uang.
Jadi kita pun keluarkan uang.
Tapi sudah pakai justice pun dari Jakarta belum ada menurunkan namanya remisi, itu belum ada.
Kan kemarin kan harus pakai, yang kena PP 99 harus pakai justice kolaborator.
Tapi sudah bikin pun tetap aja nggak ada remisi turun.
Ratusan perempuan ini berharap bisa segera keluar dan paling tidak bisa diterima kembali di masyarakat.
Nesya Megawati.
Dari serangkaian peliputan yang dilakukan, kita simak korespondens Note Nesya Megawati yang berisi catatan pengalamannya meliput dinginnya jeruji besi dan tingginya tembok lapas.
Untuk pertama kalinya saya menginjakan kaki ke dalam sel.
Sebelumnya, saya hanya meliput dari luar sel.
Ketakutan menyelimuti saya dan kameramen saya.
Warsa, dan Hari.
Saat menyusuri lorong Lapas Teluk Dalam Banjarmasin.
Semua mata tertuju pada kami seakan menyisir dari atas kepala hingga ujung kaki kami.
Namun begitu kami melemparkan senyum dan mengajak mereka bersalaman.
Ketakutan itu pun mulai tergerus.
Sebelum kami meliput, kami terlebih dulu berorientasi baik dengan pihak lapas maupun para narapidana atau napi.
Kami mengajak bicara para napi.
Bahkan satu persatu justru merekalah yang memulai pembicaraan.
Ketika memasuki sel, saya sempat tak bisa berkata apa-apa.
Melihat secara langsung manusia di dalam sebuah ruangan yang sempit dan pengap.
Sejak dari Jakarta sebenarnya ada kekhawatiran berlebih dari kantor.
Sebab saya berjenis kelamin perempuan ini akan bertemu dengan napi lelaki.
Namun sekali lagi ketika kami berada di lapas, tidak ada resistensi dari napi.
Hingga kini, bahkan saya masih terheran-heran kenapa mereka justru senang diliput.
Mereka tidak menutup wajah mereka saat kami mengambil gambar di dalam sel.
ketika kami berada di lapas
Di Banjarmasin kami mendatangi Lapas 2.
A, Martapura, dan Karangintan.
Semua lapas itu mengalami over capacity.
Ada perbedaan yang sangat mendasar antara Lapas 2A dan Lapas Perempuan Martapura.
Saat waktu bebas, di Lapas 2A sel tidak dikunci.
Namun di Martapura, sel justru dikunci.
Hal ini bertujuan agar napi perempuan aktif ikut kegiatan di lapas.
Seminggu kemudian kami menuju kota Jambi.
Sama halnya di Banjarmasin.
Pada malam hari kami orientasi terlebih dahulu.
Kami menyampaikan bahwa esok pagi harinya kami akan datang untuk meliput.
Infrastruktur dan SDM menjadi hal yang sangat penting dan mendasar untuk lapas.
Di Jambi, meski tidak manusiawi, keadaannya masih lebih baik.
Tidak ada ayunan yang bergantung.
Dan tidak ada yang tidur di fasilitas MCK.
Mereka tidur di sebuah aula masing-masing blok.
Paling tidak, ventilasi kamar lebih baik.
Hampir di semua lapas.
Pembagian makanan menjadi hal yang sangat dinantikan.
Mereka mengantre untuk mendapatkan jatah makanan.
Buat napi, ada tiga hal yang harus terpenuhi tiap harinya.
Bagi saya, lapas tidak hanya sebagai tempat penghukuman, namun tempat pembinaan.
Seperti apa yang disampaikan oleh Saharjo, mantan Menteri Kehakiman.
Yang menyebutkan tiap orang adalah manusia dan harus diperlakukan sebagai manusia meskipun ia tersesat.
Tidak boleh selalu ditunjukkan pada narapidana bahwa dia itu penjahat.
Sebaliknya, ia harus selalu merasa dipandang dan diperlakukan sebagai manusia.
Saya Nesya Megawati yang mulai menghargai kesempatan kedua.
Apa sesungguhnya yang membuat lapas di Indonesia jauh dari kata layak?
Bagaimana solusi agar manusia yang tengah menjalani pembinaan di dalam lapas dapat segera dimanusiakan?
Saya akan tanyakan langsung permasalahan ini kepada Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Yasona Lauli sesaat lagi.
Lembaga pemasyarakatan idealnya adalah sebuah tempat di mana napi kemudian mendapatkan pembinaan.
Dari kesalahan yang telah dilakukan di masa lalu.
Tapi lapas kemudian kita menimbulkan banyak masalah.
Kita lihat di media sering kali muncul adanya kerusuhan, kemudian napi kabur, dan juga perselingkuhan antara napi dan petugas.
Masalah-masalah ini akan kita bahas secara khusus dan mendalam dengan Menteri Hukum dan HAM, Yasonna Laoly, yang sudah bersama kita.
Pak Yasona, terima kasih atas waktunya.
Masalah-masalah yang saya sebutkan tadi sebenarnya muaranya dari mana?
Well, ini udah persoalan kronis.
Muaranya dari ketidakmampuan kita untuk membangun fasilitas lapas.
Juga termasuk di dalamnya jumlah staf kita yang sangat kurang di dalam menjaga lapas.
Dan termasuk di dalamnya.
Jumlah narapidana maupun orang-orang yang sedang diproses hukum sekarang sebagai terdakwa di pengadilan.
Pertama kita bicara tentang overkapasitas terlebih dahulu.
Dari jumlah keseluruhan lapas, rutan, dan yang dimiliki oleh pemerintah sekarang itu jumlahnya sekitar 400-an.
Dan itu di perkotaan kebanyakan.
Ya, pada umumnya di perkotaan.
Tapi ada di ibu kota kabupaten, di satu tempat ada rutan, ada lapas, ya.
Itu yang paling parah itu kan tentu di perkotaan, kota-kota besar.
Jakarta, Surabaya, Medan, Bandung, Kerobokan Bali, Semarang.
pokoknya kota kota besar
Pokoknya kota-kota besar.
Kota-kota besar itu merupakan persoalan tersendiri.
Rata-rata overkapasitasnya berapa, Pak?
Jadi secara nasional ya kita itu sekarang ada jumlah.
Yang seharusnya kapasitas kita cuma 180.
Napi dan tahanan lainnya.
Ya. Dan seharusnya kapasitas kita itu 118.
Itu secara nasional.
Tetapi di perkotaan ini menjadi persoalan.
Di sekarang sedang kami bangun ya di Tanjung Balai itu isinya seharusnya.
100, sekarang diisi sampai 1.000 lebih.
Bayangin aja 10 kali lebih yang seharusnya untuk 100 orang, kita isi sampai 1000.
Dan yang menjaga Persif itu cuma 4 orang.
Ini kan sebenarnya begini, Pak.
Harapan kita agar napi atau warga binaan lah yang istilahnya itu adalah tujuannya untuk dibina.
Sehingga yang tadinya melakukan kejahatan kembali ke masyarakat lagi menjadi orang yang baik dan tidak mengulangi perbuatannya.
Nah, kita sering kali mendengar bahwa orang yang masuk penjara itu hanya belajar saja, kemudian dia tambah pintar, di luar jadi penjahat yang naik kelas.
Itu jadikan seperti dikatakan.
Kalau memang konsep kita membuat.
Lapas itu atau penjara itu sebagai alat penghukum, itu tidak akan terjadi.
Lapas akan menjadi school of crime.
Apalagi memasukkan anak-anak bersamaan dengan dewasa.
Makanya memang dengan Undang-Undang Perlindungan Anak, dengan adanya LPKA sekarang, ini sudah harus dipisahkan.
Sudah, tapi kemampuan anggaran kita kan belum bisa mencukupi semua daerah punya LPKA.
Tapi kita akan bekerja keras untuk itu.
Jadi memang kami sekarang tahun ini ya, mulai tahun ini kita menggerakkan apa yang dikatakan lapas produksi dan lapas industri itu tadi.
Untuk mencegah soal-soal yang sudah ada dulu, tapi sekarang menjadi konsentrasi kita, menjadi salah satu program prioritas kita.
Bahkan tim dari CNN kemarin Al Jazeera datang kemari ya untuk berdiskusi dengan itu.
Saya menyampaikan soal-soal ini kepada mereka juga.
Karena memang kalau kita tidak melakukan pembinaan sesuai filosofi dari pemasyarakatan itu sendiri, berarti kita melawan undang-undang.
Kita juga menyiapkan mereka menjadi orang-orang yang setelah keluar nantinya tidak punya ekspertis.
Kejahatan baru sehingga tingkat residivisme akan besar.
Yang paling berat yang mana yang menurut Bapak perlu diselesaikan?
Penambahan kapasitas, kemudian mengatur sedemikian rupa sehingga aturan hukum bisa berdamai dengan jumlah penjara yang sangat terbatas.
Artinya yang terdakwa dan lain sebagainya tidak ikut masuk ke rutan dan lapas.
Karena itu juga akan menambahkan.

Jumlah yang masuk ke dalam atau pembinaan SDM yang dipekerjakan di dalam lapas?
Ini semuanya harus simultan bisa dilakukan.
Kalau hanya pembangunan lapas, kita tidak mempunyai kemampuan finansial untuk itu.
Jadi mengejar jumlah.
Rata rata satu tahun berapa sih Pak penambahan?
Jadi begini, ini aja.
Oktober saya menjadi menteri.

Itu sekitar hampir 150 ribu.
Napi dan tahanan. Tahanan.
Sekarang 2 tahun berikutnya, sekarang 202 ribu.
Ribu lebih yang bertambah.
Penjara space bertambah.
Space yang bertambah untuk tahun ini karena saya dapat anggaran 1,3 triliun, sebagian untuk prasarana.
Untuk 750 miliar, saya hanya bisa menambah 15.

Itu kalau hanya fisiknya ya 750-an.
Prasarananya, belum pegawainya lagi.
Jadi kalau kita berbicara, coba bayangkan, dulu saja sudah overkapasitas, sekarang tambah 52 ribu.
Jadi kalau 52 ribu yang mau kita bangun, artinya kalau kita mau mengejar pertambahan 52 ribu.
Maka kita butuh 12 triliun.
Dengan seluruh persyaratan, seluruh perangkat, pegawai, bangunan.
Itu jadi makanya tidak, paradigma kita harus kita rubah.
Kita juga meminta kepada polisi, jaksa, kalau kejahatan-kejahatan kecil ringan-ringan janganlah masukin penjara.
Udah, geser di luar aja.
Nah, di dalam pembahasan rencana undang-undang KUHP kita sekarang, kita memperkenalkan yang namanya restoratif justice.
Tipiring, tindak pidana ringan, udah kasih kerja sosial.
Wah, ada nenek-nenek pencuri coklat kecil, kok harus ditahan?
Udahlah, kasihlah di rumah kerja, di rumah panti jompo.
Jadi itu hukuman sosial.
Jadi paradigma kita bersamaan dengan pembangunan lapas tentu harus kita bangun.
Tetapi pada saat yang sama paradigma kita di dalam menangani.
Mereka ini juga menangani pelanggar-pelanggar hukum ini harus kita rubah mindset.
Ini kan jadi membuat mereka bisa keluar.
Kalau di Amerika kan PB, probation.
Makanya dikatakan di sana juga corrections.
Bukan lagi orang dikirim untuk dikoreksi.
Bukan lagi di punishment.
Tetapi saya melihat kecenderungan masyarakat kita senangnya itu punish, punish, punish gitu.
Sehingga kalau mindset kita hanya terus, wah kasih hukuman 20 tahun, 15 tahun, itu emosi.
Tapi kan begini Pak, untuk ke sana kan terlebih dahulu kan memang yang harus dibenahi adalah sektor hilirnya, hulunya dulu kan.
Untuk ke sana kan terlebih dahulu kan memang yang harus dibenahi adalah sektor hulunya dulu kan.
Jumlah kapasitas ditingkatkan dan juga yang paling sering kita lihat bagaimana.
Ini seperti omong-omong yang memang sulit dibuktikan karena kita tidak pernah bisa mendapatkan bukti.
Petugas lapas yang kemudian main dengan napi berkantong tebal misalnya.
Bisa mendapatkan fasilitas dan bisa keluar.
Apa namanya, sewaktu waktu kalau misalnya ingin kemudian balik lagi.
Dan pola-pola pembinaan yang dilakukan sehingga menimbulkan keresahan dan kerisauan di dalam lapas.
Ini juga kan jadi masalah.
Oh ya, kita sejak saya sudah katakan bahwa ini kita betul-betul juga perbaikan SDM, iya.
Tahun ini kita 2 tahun terakhir ini udah kita.
Pecat 74.
Kita demosi penurunan.
Pangkat dan apanya sudah sampai 200-an orang.
Itu kebanyakan apa?
Hukumannya kebanyakan apa?
Baik juga dia terlibat di dalam maupun ke dalam.
Jadi kalau sudah hukuman seperti itu memang hukuman berat.
Dan diproses secara hukum.
Kalau kelalaian kan dan apa hukuman-hukuman ringan itu ya.
Tetapi yang berat-berat misalnya menurunkan pangkat satu tingkat.
Menurunkan pangkat satu tingkat selama 3 tahun atau selama sedang selama 1 tahun.
Itu sudah banyak sekali kita lakukan.
Tetapi ini tadi.
Pengawasan yang terus menerus akan tetap harus kita lakukan.
Itu munculnya dari mana?
Jumlah SDM yang terbatas.
SDM yang kemudian tidak mendapatkan.
Katakanlah gaji yang cukup.
Awalnya dari mana, Pak?
Ini kan jumlah yang tidak terbatas, manusia yang sangat banyak.
Gaji itu kan oke lah.
Kami sudah dapat remunerasi.
Ini juga kadang-kadang masyarakat juga kan dorong-dorong juga.
Supaya dia digeser ke mana, supaya dia dipindah ke mana.
Itu kalau staf kita kurang-kurang kuat.
Dan memang banyak yang tidak kuat.
Itu menjadi persoalan besar buat kita.
Tapi sekarang betul-betul secara bertahap kita melakukan operasi-operasi reguler.
Saya sudah membuat perintah terus.
Kalau untuk bersih narkoba dan apa itu sidak-sidak terus.
Tanpa diketahui kerjasama dengan BNN dan Polri.
Itu terus kita lakukan.
Penambahan manusia juga sangat perlu.
Penambahan staf juga sangat perlu.
Janji kemarin tahun itu, Menpan janji kepada kami sampai 17.000.
Terakhir janjinya cuma 800.
Itu pun sampai sekarang belum.
Gitu. Padahal tahun ini pensiun 2.000 orang.
Itu untuk yang baru?
Ya, untuk yang baru.
Tahun ini pensiun 2.000 orang. Untuk menggantikan 2.000.
Jadi memang penambahan pegawai tidak sebanding.
Sangat jauh juga tidak sebanding.
Satu banding satu.
Kalau sekarang secara nasional 1 banding 15.
Tapi itu secara nasional.
Kalau kita mau menggambarkan perkotaan.
Itu ada yang sampai 100.
Itu rata-ratanya begitu.
Tadi seperti Tanjung Balai.
Seratusan diawasi oleh 4 orang per shift.
Jadi bisa dibayangkan kalau terjadi kerusuhan.
Bisa dibayangkan bahwa dengan segala cara.
Mereka kan kalau ada yang mau lari.
Tapi saya bangga juga dengan teman-teman.
Dengan segala keterbatasan itu.
Lihat aja lah rate of melarikan diri.
Rate melarikan diri juga tidak terlalu.
Rate kerusuhan tidak boleh kita katakan aman.
Teman-teman di dalam itu melakukan pendekatan psikologis.
Kalau petentang-petenteng sebentar aja mati dia.
Jadi kalau di over kapasitas yang sangat parah itu.
Penyakit menular, mudah terjangkit.
Rentang kendali kita untuk mengawasinya sangat sulit, ya.
Tingkat kualitas kesehatan, sanitasinya.
Bayangkan satu tempat diisi yang seharusnya 10 orang.
Diisi 100 orang.
Untuk urusan kamar mandi saja pun menjadi persoalan.
Urusan yang paling primer ke kamar mandi.
Itu jadi persoalan.
Itu apa namanya, tensi.
Di dalam teori agresivitas karena padatnya, karena overkapasitas.
Itu semakin padat jumlah manusia, agresivitas akan semakin tinggi.
Itu yang terjadi karena itu apa namanya kerusuhan-kerusuhan yang terjadi.
Pernah juga kejadian di Medan, mati lampu, padat sekali.
Tidak ada kipas angin, panas udara pada waktu El Nino.
Marah, berontak.
Karena over kapasitas.
Ya, overkapasitas itu membuat agresivitas.
Jadi kalau petugas kita tidak pintar-pintar mengelola emosi mereka.
Wah, itu berbahaya sekali.
Sangat berbahaya sekali.
Jadi persoalan kita memang sangat kompleks.
Sangat kompleks sekali.
Tapi saya percaya kalau
Itu sebabnya kalau ada orang-orang mengatakan.
Jangan kasih remisi, jangan kasih remisi. Oh, come on.
Kalau orang sudah berbuat baik, masa tidak?
Iya, kalau pendapat saya harus begitu.
Tapi karena ada PP 99 sekarang,
Ya memang harus ada rekomendasi, rekomendasi.
Saya mau robah itu rekomendasinya sifatnya menjadi rapat.
Rapat dalam namanya.
Melalui badan tim pengawas, tim pengamat pemasyarakatan.
Itu yang memutuskan, ada di situ institusinya.
Tapi sampai sekarang.
Untuk korupsi itu masih kita hold.
Masih untuk narkoba. Narkoba itu pun pemakai.
Pemakai dan orang-orang yang kita nilai.
Kurir tapi yang memang ditangkapnya sebagai kurir.
Ya, sebetulnya pemakai.
Yang kita berikan peluang-peluang supaya apa?
Dan program rehabilitasi.
Jadi narkoba itu, pemakai itu harus direhabilitasi.
Kalau tidak ada rehabilitasi, itu tidak akan pernah selesai persoalannya.
Jadi memang menurut undang-undang narkotika.
Seharusnya pemakai direhabilitasi.
Jadi kadang-kadang kita tidak fair kalau artis direhabilitasi.
Kalau orang kecil masuk ke dalam.
Itu udah fair, saya nggak fair.
Apa yang dikatakan, wah ada permainan dengan remisi.
Makanya kita bangun sekarang remisi online sistem.
Kalau sekali lagi, kalau hanya paradigma kita membangun lapas, lapas, lapas.
Tidak mampu, keuangan negara tidak mampu untuk itu.
Dan bayangkan aja makanannya.
Sekarang sudah berapa? 1, sekian T.
Bahkan kami ngutang sampai 300 miliar.
Hanya untuk makan.
Makan. Saya sudah baru mengajukan surat kepada Menteri Keuangan.
Untuk penambahan itu.
Itu pun dengan menu rata-rata lah katakan 15 ke 16 ribu.
Per sekali makan.
No, per hari.
Itu 15.000 tiga kali makan. Tiga kali makan.
Ya terpaksa singkong campur nasi, satu biji telur mungkin.
Kan itu kan yang 15.000 itu dia di tender lagi tuh toh.
Pasti yang punya yang apa itu ambil untung lagi dari situ.
Mungkin cuma 12 ribu dapatnya seharinya.
Jadi inilah keadaan kita gitu.
Nah, kalau sekarang mindset kita bagaimana?
masih ada yang ngambil untung lagi
Lebih.

Lebih tinggi uang makan di Polri, tahanan Polri, daripada di lapas kami.
Mereka 35 ribu kalau saya tidak silap.
Makanya pernah saya katakan, karena dulu ada narkoba, handphone masuk.
Jangan lagi kasih makan ke dalam.
Teman-teman bilang, "Pak, kalau kita tidak kasih makanan ke dalam di bawah keluarganya."
Dengan menu 17 ribu, kita we are killing them.
Lama-lama dia sebulan di situ udah sakit TBC.
Jadi memang tidak mungkin tidak kita lakukan kalau keluarganya bawa makanan.
Nah, itu yang kadang-kadang dimainkan di situ.
Tak apalah dibawa.
Dibawa makanan, dibawa kuah, ditaruh plastik di dalam.
Kita pikir masih makanan.
Bertemu keluarga itu adalah terapi.
Coba kita bayangkan kita tidak ketemu anak kita sampai berapa tahun dan kita ada di dalam.
Itu sudah merupakan siksaan.
Kadang-kadang orang yang kritik, wah hukumannya cuma setahun, 2, 3 tahun katanya.
Katakanlah jangan korupsi dulu.
Saya bilang kamu masuk sekali di tempat saya deh.
Seminggu aja kamu rasain seperti apa itu nerakanya.
Kamu rasain dulu deh.
Jadi memang kita harus ada empati.
Bukan kita tidak, bukan apa.
Bahwa melihat persoalan kejahatan, jangan melihat bahwa manusianya itu memang karena jahatnya begitu gitu.
Itu produk sosial, produk masyarakat.
Di situ melihatnya.
Saya kriminolog, jadi saya tahu.
Saya ekstrimnya.
saya selalu menggunakan kata kata
Saya selalu menggunakan ini.
Contoh baik dalam ceramah-ceramah.
Kasih saya anak seorang ustadz, ibu, atau anak pendeta yang paling saleh.
Yang baru lahir.
Dengan lingkungan yang baik.
Dan kasih saya anak seorang pelacur dan bapaknya bandit.
Betul-betul bandit dan tinggal di ghetto.
Anak ini kita tukar.
Pernah ada satu movie namanya.
Aduh, saya lupa itu.
Anak ini kita tukar.
Anak ustadz kita taruh dipelihara sama si bandit, sama ibu pelacur.
Anak pelacur ini dipelihara ustadz dan ibunya yang ustazah atau pendeta atau apalah.
Keluarga yang sangat baik dan soleh.
Lihat 17 tahun ke depan.
Dini tinggal di ghetto, di daerah slum.
Ini tinggal daerah yang komunitasnya baik.
Lihat siapa yang jadi bandit.
Anak ustadz ini kah atau anak yang tadi?
Berarti ini persoalannya masyarakat.
Jadi jangan kita katakan wah ini memang bandito gitu ya.
Problem sosial di sini, kemiskinan, pengangguran, ketidakadaan pendidikan.
Karena kemiskinan anak ini tidak dikasih sekolah.
Akhirnya tamat SD pergi apa namanya minta-minta uang di sana.
Ketemu dengan orang-orang nakal-nakal di situ.
Terdidik menjadi pencuri.
Terdidik menjadi apa?
Jadi itu yang katakan.
Makanya kita katakan crime punishment itu ultimum remedium.
Pidana itu harus ultimum remedium.
Saya menghadiri syukuran Pak Antasari.
Yang membain gambus apanya itu di situ.
Dan pembaca ayat-ayat suci Al-Qur'annya di situ sebelum dimulai acara, Nabi.
Pada waktu.
Masuk ini anak.
Tidak bisa baca Quran sama sekali.
Mungkin nggak bisa alif batasa apa itu.
Baca alfabetnya aja pun nggak bisa.
Tapi dia bisa menjadi membaca.
Masa saya nggak kasih remisi sama orang-orang seperti ini?
Dia tersangkut narkoba.
Di Makassar saya pernah menemukan seorang ibu.
saya selalu kutip
Selalu quote ini.
Saya pergi masuk.
Ke dalam tempat wanita.
Saya lihat seorang ibu-ibu.
umur lima puluh an hampir enam puluh
Ya mungkin karena kemiskinan.
Dengan umur 55 aja udah nampak kayak seperti 75.
Saya pikir mungkin apalah kejahatan biasalah.
Saya kaget, nenek-nenek begini pakai narkoba.
Ibu pakai narkoba?
Sedikit aja, Pak.
Kenapa saya disuruh?
Buat ibu ini yang mungkin pendapatannya dalam sebulan cuma 2 juta, 3 juta.
Ditawarkan sekali bawa barang ini 30 juta.
Dia akan melompat kijang.
Dan dia tidak tahu barang ini barang apa mungkin.
Ya antar dia ketangkap.
Masuk 5 tahun dan tidak bisa dapat remisi karena dia kurir dianggap.
Years, more than.
Dia lagi jahit.
Lagi jahit.
Gimana, Bu, di sini?
Ya, alhamdulillah sehat, Pak.
Saya sudah bisa jahit.
Ada pihak ketiga, saya jahit nanti dikasih dan saya bisa dapat ini.
Apalagi yang Bu dapatkan?
Saya sudah bisa ngaji, Pak.
Oh iya Bu, udah bisa ngaji ya?
Iya, Bu, saya tidak pernah bisa ngaji dulu.
Bayangkan perasaan saya melihat ibu ini.
Dan you tell me, saya nggak kasih remisi sama dia.
karena karena peraturan pp sembilan puluh sembilan
Lihat dulu ke dalam.
Lihat semua manusia ini nggak sama.
Dan yang kita berikan ini bukan sembarangan juga.
Lihatlah, kita nilailah manusia yang seperti apa, kita kasih dong.
Karena memang tujuan kita memasyarakatkan, membuat dia menjadi manusia yang baru.
Manusia yang bisa berubah ke depan.
Kemarin orang ombudsman datang.
Saya bawa profesor-profesor, kita bahas di Rancamaya semua.
Seorang ibu dari Ombudsman.
Saya sudah membuat kajian, Pak.
Bahkan JC menjadi objekan.
Emangnya mau dapat JC gratis?
Kamu mau dapat JC, saya urus nanti di sana.
Saya nggak usah sebutlah institusi lain.
Kan memancing pegawai saya juga untuk bermain kongko-kongko.
Dia menjadi agen JC.
Saya bilang bukan begini cara.
Dan menjadi persoalan sangat diskriminatif.
Orang yang tidak mampu mengurus karena kemiskinannya.
You stay there.
Orang yang punya uang dan sedikit ada modalnya.
Kita menciptakan sistem menjadi sesuatu yang menjadi jelek.
Saya katakan, saya akan bertahan sampai.
Karena itu pendidikan saya.
Karena setelah saya berkeliling lihat di sana.
Waktu terjadi di Pontianak ribut.
Masuk polisi ribut begini.
Saya dilarang masuk.
Saya bilang, enggak, saya mau masuk ke dalam.
Walaupun ribut dia, udah mulai dibakar-bakar di situ.
Saya jumpai mereka, waduh, keringatan mereka. Udah.
Saya bilang, kamu mau apa sekarang?
Wah ini Pak, kami mau diginiin polisi begini-begini.
Ya udahlah, memang mereka hanya mau menjaga.
Apa yang kamu permasalahkan?
Ya ujung-ujungnya ya itu tadi.
Masa saya nggak dapat sampai.
Itu narkoba atau?
Kan yang terakhir kan komprominya saya waktu bicara dengan teman-teman di Bandung.
Udahlah untuk narkoba oke.
Tapi untuk narkoba kita bedakan.
Kalau bandar itu ya udahlah kita injak aja sekalian.
Tapi untuk yang membedakan itu, siapa yang membedakan?
Bagaimana cara penanggulangannya?
Dari ini kan, dari pemakainya kita lihat kasusnya.
Karena kan kita sering kali melihat bahwa ini peluang kemudian dimanfaatkan oleh oknum.
Jadi itu yang persoalan.
Jadi begini, kita kan belum sempurna.
Penegakan hukum kita kan belum sempurna.
Kita bermain dalam ketidaksempurnaan penegakan hukum.
Supaya saya jangan apalah.
Tangkap di jalan.
Lanjut atau tidak lanjut misalnya.
Kalau agak melawan, ya udahlah kasih kurir misalnya.
Ini kan persoalan kita.
Tapi sekarang mulailah kita perbaikikan.
Tapi di dalam ini ada 65 ribu orang.
Dan kalau dia pemakai tidak kita rehabilitasi di dalam menggigil.
Dan kalau ada orang yang bisa antar sama dia, dia kasih apa saja.
Kalau kita nggak kita rehab bagaimana?
Uang kita terbatas untuk merehab mereka.
Seharusnya mereka direhab.
Tapi mengapa itu si artis kita kasih rehab?
Misalnya, saya bukan ingin mau apa, mau ya itu persoalan kita lah.
Persoalan kita lah itu.
Tapi saya katakan inilah dilema yang kami hadapi.
Kemampuan anggaran kita saja.
Tahun 2015 kita anggarkan 100 ribu untuk rehab.
Itu pun sudah 50 sekian miliar.
Untuk 100 itu.
Ribu orang.
Tapi itu pun nggak terpakai semua karena kesiapan infrastruktur kita dan lain-lain.
Ini kan persoalan.
Jadi di samping kita memberantas narkoba dari masuknya, dari ininya.
Ini juga memang mengurangi.
Jadi narkoba itu harus juga menahan supply, mengurangi permintaan.
Mengurangi permintaan dengan rehabilitasi dan pendidikan kepada orang-orang.
Jadi itu harus menjadi gerakan bersama.
Tidak boleh hanya kalau permintaannya masih tetap banyak, supply dari mana-mana akan datang.
Karena apa? Harga mahal.
Baik, Pak Menteri, terima kasih atas waktunya dan kalau ada kesempatan kita bisa turun ke lapangan langsung.
Oh ya, sure.
Ini bukan yang terakhir karena saya bisa masih berharap kita bisa turun ke lapangan. Pasti.
Oke, makasih.
Banyak ujaran yang menyerukan penegakan hukum.
Untuk soal ini bisa dibilang ada perbaikan.
Tapi apakah banyak yang menyadari bahwa tata kelola pelaksanaan hukuman masih jauh dari harapan?
Perlu diingat, penjara bukan sekedar hukuman, tapi perbaikan manusia lewat pembinaan.
Jangankan pembinaan, narapidana saja masih berebut makanan.
Itu belum termasuk kondisi lapas yang cukup mengkhawatirkan.
Kita tidak perlu heran, cerita soal lapas adalah kisah yang tak kunjung usai di Indonesia.
Sesaknya penjara menciptakan kondisi miris.
Secara hitung-hitungan matematis, anggaran penjara menjadi semakin minimalis.
Orangnya bertambah, anggarannya tidak berubah.
Praktik komodifikasi dalam lapas dan rutan pun tak terlepas dari overkapasitas.
Jika masalah ini tak selesai, maka lapas tak lebih dari lahan subur bagi tersemainya benih-benih penyakit sosial.
Yang lebih parah lagi, peran penting lapas sebagai media demoralisasi terlegitimasi.
Bisa-bisa hanya akan menjadi cerita basi jika reformasi birokrasi tak lebih dari kebijakan parsial yang sama sekali tak menyentuh jantung persoalan.
Saya Alvito Dinova Gintings. Sampai jumpa di AFD Now berikutnya.